Nah, di Lebaran kali ini juga Indonesia ini kedatangan ya tamu istimewa, ada mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama dan juga keluarga yang datang ke Indonesia.
Kemarin sudah kita beritakan ke Bali, ke Yogyakarta. Nah, hari ini rencananya akan tiba di Jakarta.
Oleh karenanya pengamanan ekstra juga akan diterapkan dalam menyambut kedatangan mantan Presiden Amerika Serikat tersebut.
Ya, Obama juga akan mendapatkan suguhan menu serba tradisional khas Indonesia pesanan khusus Presiden Joko Widodo.
100.
Personel kepolisian dari Polres Jakarta Timur disiagakan untuk mengamankan 14 titik lokasi di sepanjang jalur yang akan dilintasi Barack Obama.
Polres Jakarta Timur menambahkan dua peleton pasukan dari Satgas Reaksi Cepat Raja Wali yang dilengkapi persenjataan.
Barack Obama dijadwalkan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta, Jumat siang.
Sementara pihak kepolisian Kota Bogor melakukan rekayasa arus lalu lintas dengan mengalihkan.
Rute lintasan.
Trotoar di seputar Ring 2 Istana ikut dibersihkan dari pedagang kaki lima oleh Pemda setempat.
Selain ke istana, Presiden Amerika ke-44 itu juga dijadwalkan berkeliling Kebun Raya Bogor.
Akibatnya jam operasional di lokasi wisata tersebut akan dibuka setengah hari, sekaligus untuk sterilisasi dari lalu lalang kendaraan pengunjung.
Kita akan bantu kelancaran perjalanan. Apabila memang cukup dialirkan normal, kita akan alirkan normal.
Apabila memang ada kepadatan dan butuh rekayasa berupa pengalihan, kita akan melaksanakan pengalihan sesuai dengan situasi dan kondisi nanti pada saat jam P.
Usai berkunjung ke Istana Bogor, Presiden Joko Widodo rencananya akan menjamu Barack Obama dan keluarga makan siang di restoran Alam Grand Garden, Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Pihak pengelola mengatakan telah menyiapkan dekorasi ruang meja makan VIP di atas teras utama restoran dengan panorama alam terbuka disertai air mancur dan pemandangan rumput savana.
Selain pemandangan alam,
Pengelola juga menyiapkan suguhan menu serba tradisional khas Indonesia pesanan khusus Presiden Jokowi.
Menu andalan yang akan disajikan nanti di antaranya nasi goreng kampung, sate ayam, kerupuk, hingga jajanan khas asinan Bogor.
Untuk menyambut tamu khusus tersebut, pengelola akan menutup restoran untuk pengunjung umum selama satu hari.
Untuk menu khusus sih karena tamunya Obama, yang kita tahu Obama kan udah pernah tinggal di Indonesia.
Dan bocoran dari pihak istana sih menu-menunya tradisional.
Kayak nasi goreng kampung itu udah pasti harus wajib ada, sate ayam sama kerupuk kayak gitu, asinan Bogor sih kalau nggak salah sih.
Pokoknya tradisional sih, kayaknya nggak ada yang western.
Setelah bertemu Presiden Joko Widodo, Barack Obama rencananya akan menyampaikan pidato dalam Kongres Diaspora Indonesia keempat di kawasan Jakarta Selatan.
Ya, kita akan segera mengetahui bagaimana persiapan keberangkatan mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama ke Jakarta.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Hendrawan Setiawan di Pangkalan TNI Angkatan Udara Yogyakarta.
Dan juga ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Ya, kami ajak Anda ke Hendrawan terlebih dahulu.
Hendrawan, sudah ada informasi belum kapan rombongan Barack Obama nanti akan terbang dari sana?
Ya, rencananya nanti Presiden Barack Obama berserta rombongan akan lepas landas dari Pangkalan.
TNI AU Adi Sucipto Yogyakarta pada pukul 11.30 waktu Indonesia Barat.
Sehingga diperkirakan satu jam sebelumnya setidaknya Presiden Barack Obama akan berangkat dari Hotel Tentrem di kawasan AM Sangadi.
Jalan AM Sangaji menuju ke Pangkalan TNI Adi Sucipto.
Dan rencananya akan melewati gerbang yang berada di belakang saya.
Lalu masuk dan menuju ke VIP Base Ops Lanud Adi Sucipto.
Yogyakarta, dan jalan yang akan dilewati Obama relatif sama dengan kemarin rencananya.
Dari Jalan AM Sangaji kemudian menuju ke utara, ke Ring Road Utara, menyusuri Ring Road dan akan masuk menuju jalan yang nanti akan membawa Obama ke Pangkalan TNI AU Adisutjipto Yogyakarta ini.
Daniar dan Prabu.
Oke, jadi jika begitu tidak akan lama lagi ya.
Akan segera terbang.
Sudah ada pengamanan yang tampak sejauh ini?
Kami tadi melihat di jalan menuju ke lokasi ini, khususnya yang terdekat dengan lokasi ini ada pertigaan Maguwoharjo yang merupakan bersilangan dengan jalan Ring Road Utara yang nanti akan dilewati.
Kami tadi sudah melihat ada beberapa petugas kepolisian yang sudah berjaga di lokasi tersebut.
Dan namun sementara ini.
Kami belum melihat ada pengamanan yang lebih di jalan menuju Pangkalan TNI AU.
Biasanya tetap ada penjagaan tentu saja, namun berada di pos yang berada di pintu masuk yang lebih dalam lagi.
Namun untuk sterilisasi biasanya yang dilakukan sebelum rombongan datang ini belum dilakukan sampai sekarang.
Biasanya nanti akan sesaat sebelum rombongan masuk baru akan dilakukan sterilisasi kendaraan-kendaraan untuk masuknya Presiden Barack Obama.
Ini rombongan ini ke base of TNI AU ini, Prabu dan Daniar.
Hendrawan, terima kasih.
Langsung kita ajak ke Mumtazah Chatradiningrat yang memantau di Halim Perdana Kusuma.
Rencananya Obama akan mendarat di sana dan 11.30 akan terbang dari Yogyakarta, Taza.
Apakah ada skenario perubahan karena kita tahu Halim juga digunakan sebagai bandar udara komersial?
Ya, benar sekali Daniar dan juga Prabu terkait dengan kedatangan Obama ini.
Sejumlah penumpang yang akan berangkat antara pukul 12.20 hingga pukul 1 siang memang harus mengantisipasi adanya keterlambatan penerbangan antara 40 hingga 45 menit.
Karena selaku VVIP memang sudah menjadi protokol bahwa 30 menit sebelum kedatangan penerbangan rombongan VVIP hingga 15 menit setelah ketibaan memang harus akan ada clear area di kawasan runway yang akan dipergunakan nantinya.
Begitu sebelum kemudian kembali kepada situasi normal.
Dan dengan demikian karena hingga saat ini saya menerima jadwal bahwa kedatangan rombongan Barack Obama ini masih dijadwalkan akan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pada pukul 12.
Dengan demikian, bagi para penumpang yang akan datang ataupun berangkat dari Bandara Halim Perdana Kusuma antara pukul 12.20 hingga pukul 1 siang harus mengantisipasi adanya keterlambatan.
Namun hingga saat ini notice to airmen ataupun NOTAM masih belum dikonfirmasikan ataupun belum dikeluarkan.
Sehingga masih belum.
Saya masih belum bisa mendapatkan konfirmasi ada berapa penerbangan yang akan terkena dampak dari kedatangan dari rombongan Barack Obama yang rencananya akan tiba menggunakan pesawat Western Air Charter dengan pilot Kapten Michael Stephen yang rencananya akan tiba di Jakarta pada pukul 12.50 waktu Indonesia Barat. Prabu Daniar.
Oke, baik Mumtazah, terima kasih atas informasinya dan sebelumnya ada Hendrawan di Jogja yang juga menginformasikan tentang persiapan penerbangan dari Presiden Amerika Serikat.